Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah bergabung bersama kami Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigjen Polisi Ahmad Ramadhan.
Selamat sore, Pak Ramadan.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Ya, Pak Ramadan, bisa diceritakan kronologis penangkapan hingga bisa menyasar terhadap seorang ASN di wilayah Kabupaten Tangerang, Pak?
Baik Mbak Rifana, jadi terkait penangkapan terhadap tersangka, para tersangka jaringan teroris.
Tentu Densus 88 anti teror Polri sudah mendalami penyelidikan dan penyidikan terhadap para tersangka tersebut.
Juga pendalaman terhadap para narapidana terorisme yang sebelumnya yang telah diamankan.
Nah, sehingga hasil pendalaman, hasil penyelidikan juga penyidikan, maka penyidik Densus 88 menetapkan beberapa tersangka.
Dan termasuk pada hari Selasa beberapa kemarin tanggal 15 Maret 2022 dini hari di wilayah Tangerang, Banten, penyidik Densus 88 telah menangkap saudara TO.
Yang merupakan.
Salah satu ASN di pemerintahan daerah setempat.
Oke, Pak Ramadan, dari penangkapan tersebut apakah sudah didalami apa peran dan keterlibatan seorang ASN ini dalam kelompok JI, Jemaah Islamiyah, Pak Ramadan?
Tentu ya Mbak ya, jadi proses penetapan tersangka itu bukan proses yang tiba-tiba ya, tapi melalui proses yang panjang.
Dan tentu penyidik Densus 88 sangat teliti dalam menentukan.
Melakukan dan menetapkan tersangka.
Untuk saudara Theo sendiri, keterlibatan atau perannya adalah selain anggota kelompok JI, dia juga sebagai sekretaris dan juga bendahara JI di wilayah Banten.
Dia juga anggota teritorial wilayah Tangerang Raya, dan dia punya peran mengajukan nama-nama anggota JI untuk pelebaran struktur di Korda wilayah Banten.
Itu beberapa peran yang
Peran dari saudara TO dalam organisasi teroris JI, Mbak Rifana.
Oke, di sejumlah media, Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Tangerang sempat menyatakan bahwa TO yang ditangkap ini sudah dicurigai gerak-geriknya.
Mengapa Densus baru menangkapnya sekarang, Pak?
Ya, seperti saya katakan tadi, Pak.
Untuk menetapkan dan menentukan seorang menjadi tersangka tentu melalui proses yang panjang dan teliti ya.
Kita harus mengumpulkan.
Bukti bukti yang cukup untuk menentukan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Artinya kita sudah melalui proses dulu, kita melihat gerak geriknya dan bukti-bukti awal ya yang cukup ya untuk menetapkan seorang menjadi tersangka tindak pidana teroris.
Oke, Pak Ramadan, hingga kini berapa jumlah total ASN yang ditangkap terkait jaringan terorisme selain di JI ini?
Sampai saat ini ya, artinya sampai saat ini catatan Densus 88 sudah 15.
15 ini, TO ini yang ke.
15 ini sudah ada yang tersangka dan termasuk di 15 ini sudah menjadi napi terorisme.
Nah, ini menunjukkan bahwa jaringan organisasi J ini menyusup ya ke mana-mana, termasuk.
Menyusup ke ASN.
Pak, dari 15 yang merupakan ASN kemudian bisa terlibat dalam jaringan terorisme.
Kalau dari Densus 88, dari aparat kepolisian, apa indikasinya apa?
Kesimpulan sementara kenapa kemudian jaringan tersebut bisa menyusup ke birokrasi pemerintah dan mempengaruhi para ASN ini, Pak Ramadan?
Ini masalah ideologi ya.
Masalah ideologi, keyakinan, pendapat ya.
Sehingga yang lebih penting adalah pola pola deradikalisasi, pola kontra radikal ya, yang perlu kita lakukan ya.
Sehingga beda ya kontraradikal sama deradikalisasi ini ya.
Jadi ketika ada keluarganya menjadi seorang anggota teroris, kita tentu melihat keterpengaruhan.
Daripada keluarganya. Juga lingkungan.
Sedangkan kontraradikal ini juga kita sudah melihat bahwa para pelaku teroris ini juga ada di kalangan milenial atau kalangan anak muda.
Kalau kita ingat tahun lalu bahwa pelaku bom di Sulawesi Selatan atau Makassar itu adalah sepasang pengantin yang umurnya masih belia, masih muda.
Yang umurnya masih muda.
Yang melakukan penyerangan di Mabes Polri, seorang remaja, ya.
Seorang remaja yang juga masih kaum milenial.
Nah, tentu ini yang perlu kita perhatikan.
Kegiatan-kegiatan atau deradikalisasi serta kontraradikal ini harus kita lakukan ya.
Untuk atau dalam rangka pencegahan ya.
Selain penegakan hukum tindak pidana terorisme itu sendiri, Mbak.
Antisipasinya bagaimana Pak, pihak kepolisian mencegah jaringan teroris ini menyusup ke birokrasi ASN?
Bahwa tadi Anda katakan bahwa harus ada deradikalisasi, tapi antisipasinya seperti apa?
Karena ini semakin banyak dan semakin mengkhawatirkan, Pak.
Tentu Polri tidak bekerja sendiri, tapi kita menggandeng stakeholder ya.
Kita menggandeng Kementerian Agama ya dalam rangka pencegahan.
Kita menggandeng kalau sasarannya anak-anak muda, Kementerian Pendidikan.
Kebudayaan.
Di Polri sendiri kita tergelar personel kita sampai Polda, Polres, bahkan Polsek.
Tentu pelaksanaan pembinaan masyarakat kita tetap berjalan ya.
Artinya kita bicara kementerian dengan Kementerian Agama.
Kita memberikan pengetahuan ya tentang bahayanya.
Radikalisme yang merupakan bibit-bibit daripada terorisme.
Ini juga diawali dengan intoleran ya.
Intoleran ini juga merupakan bibit-bibit dari radikal ya.
Nah, ini yang harus kita lakukan dan kita bekerja sama dengan yang saya sebutkan tadi.
Kita akan lakukan secara masif.
Tentu juga selain itu kita lakukan dengan
Pemantauan ya.
Pemantauan kelompok-kelompok yang intoleran.
Kelompok-kelompok yang radikal ya.
Selain tentunya penegakan hukum yang dilakukan oleh Densus 88.
Kalau kita melihat beberapa tahun terakhir ini.
Kita lebih banyak melakukan penangkapan ya.
Tapi penangkapan sesuatu yang masih tahap perencanaan.
Kita tidak mau dikaget-kagetkan dengan ada kejadian baru kita kayak kebakaran jenggot.
Atau kayak apa kita baru melakukan tindakan.
Kalau tindak pidana terorisme itu dilakukan mulai dari perencanaan ya.
Pembinaan, perekrutan, pendanaan, memfasilitasi.
Nah, itu yang banyak kita lakukan.
Sebelum orang-orang tersebut menjadi para pelaku teror ya.
Pelaku teror nyata.
Seperti melakukan tindakan-tindakan bom bunuh diri.
Atau penyerangan-penyerangan seperti beberapa waktu yang lalu.
Sehingga kita dengan pemantauan gerak gerik ya.
Kita dengan sejak dini, deteksi dini kita terhadap bibit-bibit radikal.
Kita lebih dini melakukan tindakan-tindakan penegakan hukum.
Seperti itu, Mbak Rifana.
Kita berharap sekali lagi bahwa jaringan teroris mana pun ini.
Tidak bisa lagi menyusup ke birokrasi aparatur sipil negara.
Ataupun birokrasi pemerintah dan aparat kepolisian dari Polri.
Bisa bersama sama bekerja sama dengan stakeholder lain seperti BNPT.
Untuk bisa mencegah penyusupan dari jaringan teroris ini ke birokrasi pemerintah.
Terutama para ASN.
Terima kasih sekali Karopenmas Divisi Humas Polri.
Brigjen Polisi Ahmad Ramadan kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini waktunya.
Sehat selalu Pak Ramadan.
Terima kasih, Mbak.